Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menegaskan akan menindak tegas jajarannya jika terbukti terlibat dalam peristiwa tercecernya 2.000 lembar kartu tanda pengenal elektronik atau IKTP di kawasan Pondok Kopi, Jakarta Timur.
Cahyokumolo yang ditemui Selasa pagi menyatakan pihaknya melakukan investigasi internal dan hasilnya sudah ada.
Menurut Cahyo, sekantong IKTP yang ditemukan di Pondok Kopi Jakarta Timur merupakan tanda pengenal yang sudah tidak berlaku.
Namun seharusnya iktp tersebut tidak dibuang.
Bisa mengambil itu kan pasti kan orang dalam. Atau kami tidak ada, Ya kami nggak mau mendahului dari kepolisian. Apa, Pak? Nanti siang ini mau ada konferensi pers resmi setelah kami ketemu dengan Kabareskrim. Indikasi awalnya apa, Pak? Namanya? Belum sanksi tegas jelas kalau.